Lalu lintas kontraflow sebanyak dua lajur mulai diberlakukan dari kilometer 70 sampai kilometer 47 tol layang MBZ arah Jakarta.
Jumlah kendaraan yang melalui jalan tol layang MBZ arah Jakarta sudah meningkat, namun arus lalu lintas masih ramai.